Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo bersama pengurus induk organisasi tertinggi bola basket tanah air Perbasi.
Meninjau langsung kesiapan Indoor Multifunction Stadium yang akan menjadi venue Piala Dunia Basket di Jakarta Agustus mendatang.
Dalam kesempatan ini, pihak Kemenpora dan Perbasi juga berkesempatan mencoba lapangan basket di venue yang mulai dibangun pada akhir 2021 lalu.
Semua fasilitas termasuk layar jumbotron juga sudah terpasang dan siap digunakan.
Namun ada beberapa fasilitas penunjang lain yang masih memerlukan penyempurnaan.
Siap untuk menyambut event Piala Dunia Basket yang akan diselenggarakan Agustus nanti. Sebagai stadion multifungsi berkapasitas 16.000 penonton, lapangan basket dibuat menggunakan portable flooring system.
Untuk memastikan tinggi pantulan bola di
Lapangan sudah sesuai dengan standar FIBA, uji pantul bola juga dilakukan di 20 titik di lapangan. FIBA World Cup-nya aman, makanya kita udah bisa pakai, kita udah bisa mulai nanti rapi-rapih lagi. Ada beberapa hal, ini kan kalau kayak lapangan kan masih ada beberapa titik yang agak kopong ya. Nah, ini yang lagi kita mulai sempurnakan terus.
Pada Piala Dunia Basket atau FIBA World Cup 2023 ini, Indonesia menjadi tuan rumah bersama dua negara lain, yaitu Jepang dan Filipina.
pilihan ini juga berhasil
pilihan ini juga berhasil
pilihan ini juga berhasil
Akan menjadi tuan rumah pertandingan di grup G dan grup H yang berisi tim juara bertahan Spanyol, Perancis, Kanada, Latvia, Brazil, Pantai Gading, Iran, dan Lebanon. Erlangga Wisnuaji.